Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Koleksi satwa komodo di Kebun Binatang Surabaya terus bertambah.
Sabtu kemarin, sebanyak 11 ekor bayi komodo berhasil ditetaskan.
Dengan cara penetasan buatan atau artificial incubation.
Ya, kendati disambut gembira, pertambahan satwa ini justru bisa menjadi masalah.
Karena terbatasnya kandang yang dimiliki Kebun Binatang Surabaya.
Kebun Binatang Surabaya kembali berhasil menetaskan telur komodo.
Dari 28 telur komodo yang ditangkarkan di inkubator,
Telur di antaranya berhasil menetas.
Proses penetasan ini berasal dari dua induk komodo betina.
Bernama Genok dan Juminten dengan induk jantan Boy.
Periode penetasannya terjadi pada bulan Februari hingga Maret.
Secara simbolis, bayi komodo yang menetas perdana pada tahun 2018 ini.
Diberi nama Unggul oleh Direktur Utama Kebun Binatang Surabaya.
Kehadiran bayi-bayi mungil komodo ini pun
Semakin melengkapi koleksi satwa kebun binatang Surabaya.
Selama 8 tahun terakhir, tingkat kelahiran satwa bernama
Latin Varanus komodensis di Kebun Binatang Surabaya ini memang tinggi.
Sayang, tinggi angka penangkaran komodo tak diimbangi dengan bertambahnya kandang.
Untuk saat ini mungkin masih ideal.
Tapi kami dari pihak manajemen itu sedang proses ya.
Proses untuk pelebaran kandang.
Dan perlu kita ketahui bersama bahwa kandang di area KBS ini adalah 15 hektar.
Perluasan itu.
Untuk sementara, penghuni baru ini akan tetap tinggal di klinik karantina.
Kebun Binatang Surabaya hingga umur 1 tahun.
Pada kisaran umur ini, bayi komodo ini hanya bisa makan daging cincang dan kuning telur saja.
Setelah umur 1 tahun, komodo sudah bisa dilepas ke kandang.
Kehadiran 11 bayi komodo ini disambut gembira pengunjung.
Mereka menganggap satwa di kebun binatang Surabaya semakin beragam.
Bagus sih kalau menurut saya.
Soalnya kan komodo juga tergolong sudah termasuk hewan langka ya.
Mas ya, kayak gitu. Jadi kalau sudah menetas kayak gini otomatis kan bisa dilestarikan lagi kayak gitu.
Jadi ya merupakan ya appreciate lah sama KBS ya.
Karena dengan semakin banyaknya hewan-hewan yang punah.
Dengan menetasnya komodo ini berharap bisa dilestarikan lagi dan ada regenerasi lagi.
Pada tahun 2015, Kebun Binatang Surabaya juga berhasil menetaskan 12 ekor telur komodo.
Rencananya setelah dewasa, bayi komodo ini akan ditaruh di kandang besi.
Yang saat ini ditempati komodo berusia setahun.